Beberapa tahun terakhir, isu perubahan iklim menjadi perhatian banyak pihak.
Fenomena ini sangat penting untuk diwaspadai karena dapat mengganggu keseimbangan ekosistem di bumi.
NASA menyebutkan bahwa dalam 10 tahun terakhir, suhu permukaan bumi mencapai peningkatan sebesar 1,02 derajat Celcius pada tahun 2016 dan 2017.
Intergovernmental Panel on Climate Change (IPCC) juga menyebutkan bahwa pemanasan global menjadi salah satu contoh perubahan iklim yang dapat meningkatkan risiko.
Kekeringan, perubahan pola hujan, dan meningkatkan intensitas cuaca ekstrim.
Dalam pertemuan tingkat Menteri Forum Multilateral G7 Mei lalu, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia Siti Nurbaya menerangkan sejumlah upaya Indonesia dalam mengendalikan perubahan iklim.
Antara lain adalah penghapusan dini penggunaan batu bara pada pembangkit listrik serta agenda Volunet Sing 2030. Volunet Sing 2030 pun menjadi bentuk keseriusan.
Indonesia dalam menangani isu perubahan iklim. Komitmen ini merupakan pencanangan pencapaian penurunan emisi gas rumah kaca, sektor kehutanan, dan penggunaan lahan lainnya.
Tinggi dari tingkat emisi sekitar Volu terkait pada tahun 2030. Tanggal 5 Juni adalah Hari Lingkungan Hidup Sedunia.
Tentu saja ini mengingatkan kita kembali untuk merawat lingkungan hidup kita dengan baik, terutama hutan ya, supaya kita bisa mengurangi emisi karbon.
Seperti kita ketahui, emisi karbon adalah salah satu penyebab utama dari pemanasan global dan juga perubahan iklim yang saat ini masih dan terus berlanjut.
Aktivitas manusia misalnya.
Dan penggunaan lahan yang tidak baik.
Sehingga menimbulkan degradasi adalah salah satu penyumbang terbesar dari emisi karbon.
Indonesia sendiri memiliki target yang cukup tinggi untuk mengurangi emisi gas rumah kacanya.
Pada tahun 2000.
Emisi yang kita harus kurangi.
Apa-apa saja upaya yang telah dilakukan pemerintah sampai saat ini? Insight.
Desi Anwar kali ini sudah ditemani oleh Wakil Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Pak Alue Dohong. Halo Pak Alue, apa kabar? Baik Mbak Desi, apa kabar? Iya baik, dan juga kita
Melaksanakan wawancara ini di tempat yang begitu indah di Arborea Manggala Wanabakti di
Kawasan Kementerian Lingkungan Hidup. Ini suasana yang sehat. Betul sekali, dan banyak.
Apa, oksigen di sini ya, sehingga dia terlalu dingin, enak gitu ya. Dan oksigen tentu saja.
Sangat sangat baik, bukan saja untuk kesehatan, tapi untuk kesehatan bumi dan juga ini kalau.
Mau sehat, bebas dari COVID, lebih banyak kita harus berada di luar ruangan. Pak Alue, saya ingat ya.
Paris Agreement pada tahun 2015, COP21, di mana kita Indonesia pertama kali mengutarakan yang namanya.
Komitmen untuk mengurangi emisi gas rumah kaca kita. Seperti kita ketahui, di Indonesia salah satu
Emisi ya karbon itu penyebabnya adalah kebakaran hutan, degradasi lahan, gambut dan lain.
Sebagainya. Nah, sekarang tahun
z dua puluh dua sementara kita punya target dua ribu tiga puluh bagaimana kira kira sampai saat ini prestasi kita

Prestasi kita, usaha kita, dan seberapa besar jumlah emisi karbon yang sampai saat ini kita berhasil.
Turunkan. Baik, terima kasih Mbak Desi. Kita awali dulu. Tadi di
Tersebut bahwa pada tahun 2015 disepakatilah.
kesehatan kesehatan kesehatan yang akan diperoleh
Dan sebagai wujud keseriusan pemerintah Indonesia dan bangsa Indonesia, kemudian Paris Agreement itu kita ratifikasi lewat Undang-Undang 16 tahun 2016 tentang ratifikasi Paris Agreement.
Nah, sebagai perwujudan dan intensi kita untuk berkontribusi di dalam mengurangi emisi gas rumah kaca global yang berkontribusi terhadap perubahan iklim, maka kita menetapkan dokumen yang namanya Nationally Determined Contribution.
Nah, di dalam dokumen NDC kita itu ada lima sektor utama ya, yaitu kehutanan dan tata guna lahan, energi, kemudian industrial product and product uses, IPPU, kemudian ada agriculture dan waste.
Tetapi sebetulnya ada.
Nah, sisa yang lain itu kecil-kecil.
Jadi begitu pentingnya sektor kehutanan dan tata guna lahan.
Di dalam perwujudan capaian NDC kita.
Nah, di dalam mewujudkan NDC ini tentu berbagai upaya dilakukan pemerintah ya.
Salah satu kita mendorong yang namanya Forest and Land Use Matching by 20.
Net sink itu sendiri apa?
Ya, artinya apa? Kita harapkan pada tahun 2030 nanti tingkat serapan karbon atau sekuestrasi karbon di ekosistem hutan dan tata guna lahan lebih besar dari tingkat emisi yang keluar.
Emisi gas rumah kacanya.
Nah, target kita pada tahun 2030 nanti ada negatif 140 juta ton CO2 equivalent dari sektor forestry and land use.
Itu target kita.
Jadi persisnya akan menjadi berapa persen nanti yang akan disekuestrasi oleh Polu ini?
Ya, tadi saya katakan bahwa target kita kan 60.
ya enam puluh persen
Kalau sudah net sink berarti kan dia emisi dan sekuestrasi dan emisinya udah sama atau bahkan lebih besar sekuestrasinya.
Berarti kan 60% itu akan tercapai tahun.
2030. Ya.
Semuanya?
Perhitungan kita antara.
70% sudah kita capai ya dari target kehutanan dan tata guna lahan sendiri.
Jadi akan terus kita lakukan, misalnya kita tadi achievement yang kita lakukan, kita sudah mampu mengendalikan deforestasi pada tingkat yang paling terendah pada tahun 2019 sampai 2020 waktu itu 119 ribu hektar.
Dan ini karena implementasi dari kebijakan pemerintah.
Atau mungkin ada hal hal lain yang membuat deforestasi?
Tentu itu karena kebijakan koreksi yang sudah dilakukan oleh pemerintah selama sejak tahun 2015 sampai sekarang.
Salah satu kebijakan koreksi tersebut adalah lewat penghentian konversi hutan primer dan gambut ya, yang kita kenal dengan moratorium hutan primer dan gambut.
Ini betul-betul
Dan itu sudah kita permanenkan sejak 2009.
19.

Kemudian kemampuan kita melakukan pencegahan kebakaran hutan dan lahan.
Kemudian berikutnya juga kegiatan penegakan hukum yang agak kuat yang kita lakukan.
Dan tentu juga melalui penerapan sustainable forest management di pemegang konsesi misalnya.
Bagaimana melakukan reduce impact logging, melakukan teknik silvikultur intensif, dan juga menerapkan sistem.
bagaimana melakukan reduce impact logging melakukan teknik silviculture intensive dan juga menerapkan silviculture
Terhadap penurunan angka deforestasi kita ya. Ya, dan

Optimistis dengan usaha mandiri seperti ini.
kita berharap bahkan minus satu ratus empat puluh juta co dua equivalent pada tahun dua ribu tiga puluh
2030. Artinya tadi yang kita sekuestrasi karbon dioksida yang kita simpan di batang, pohon, dahan, akar.
Dan ekosistem hutan termasuk gambut dan mangrove itu sudah lebih besar dibandingkan emisi yang keluar.
Supaya karena kan tahun 2030 hanya tinggal 8 tahun lagi nih Pak Ali.
Jadi perlu saya jelaskan tadi ya, NDC itu sebetulnya jangka waktu pelaksanaannya mulai tahun 2020 sampai.
2030, ada 10 tahun. Jadi baru 2 tahun.
Jadi baru 2 tahun ini. Nah, tahun pertama 2020 sebetulnya kita lebih banyak menciptakan prakondisi.
Prakondisi itu menciptakan kebijakannya tadi seperti volume ya dan seterusnya.
Baru nanti kita akan lakukan implementasi atau aktualisasinya mulai 2022 ini dan seterusnya.
Bahkan setelah pasca 2030 kita lakukan akselerasi dan seperti ini.
Kembali lagi ya, Indonesia masih tetap optimis ya.
Menjalankan komitmen kita seperti yang di NDC, terutama di.
Kita tahu juga mangrove ini ekosistem yang menyimpan karbon luar biasa.
Berdasarkan kajian ilmiah itu rata-rata di ekosistem mangrove muara itu satu hektarnya sebesar 1.036 ribu ton karbon.
Kalau kita lihat Volu tadi adalah kehutanan dan juga penggunaan lahan. Nah, Pak Alwe, kalau kita lihat mungkin ya memang selama 2 tahun ini berita mengenai kebakaran hutan kan juga semakin menurun ya, mungkin juga akibat ya cuacanya juga mendukung dan lain sebagainya. Nah, deforestasi sudah semakin berkurang, tapi penggunaan lahan itu sendiri. Tadi ada moratorium, tapi kan kita juga punya lahan gambut misalnya, atau lahan yang sudah terdegradasi.
Degradasi dan lain sebagainya. Ini bagaimana dalam kontribusinya untuk mensequester atau menangkap emisi karbon itu sendiri? Jadi kita ini kan dua.
Punya dua ekosistem lahan basah ya, atau lowland ya, dataran rendah yang sangat strategis, yaitu gambut.
Gambut kita luasnya 15 juta hektar. Itu terluas, gambut terluas, gambut tropis terluas di dunia.
Ya. Kemudian kita punya mangrove. Mangrove kita 3,36 juta hektar, juga terluas di tropis. Nah, upaya-upaya.
Kita menggunakan dua ekosistem lahan basah ini untuk bagian juga backbone ya kita untuk mencapai.
Net sink by 2030. Gambut kita yang mengalami degradasi akibat drainase, akibat dulu di
Konversi dan sebagainya. Kita upayakan lakukan pemulihan kembali, ya, restorasi. Nah, restorasi.
Yang paling strategis di lahan gambut itu adalah restorasi hidrologi. Jadi bagaimana kita menjaga.
Muka air di ekosistem gambut itu supaya tidak turun, supaya dia tetap basah dan lembab, supaya
Tidak terbakar dan.
Kita tahu gambut itu sendiri adalah karbon. Gampang sekali terbakar ya. Karbon dan itu adalah bahan organik. Dan kalau ya. Jadi
Kalau kering terbakar, maka kita kelola hidrologinya, kita naikkan, menjaga muka airnya dengan.
Menyelenggarakan atau melaksanakan yang namanya infrastruktur pembasahan gambut ya, seperti sekat.
Kanal, penimbunan kanal, sumur bor dan macam-macam alat yang kita pakai ya, baik di
Masyarakat maupun di konsesi. Dan ini sudah dilakukan, Sudah dilakukan. Jadi kita sudah.
Memfasilitasi dalam 3-4 tahun terakhir di konsesi itu lebih dari 3,4 juta hektar ya, konsesi yang.
Melakukan hydrological management di lahannya mereka dengan memasang-masang tadi infrastruktur.
Pembasahan gambut. Di non konsesi umumnya dilakukan oleh Badan Restorasi Gambut yang sekarang menjadi Badan.
Restorasi gambut dan mangrove, juga melakukan pemasangan infrastruktur pemasangan gambut dan.
Sebagainya. Ini penting. Mangrove, kita punya target untuk melakukan rehabilitasi mangrove sebanyak 6.
Hektar sampai 2024. Sekarang sudah lebih dari 100. Ini di seluruh pesisir ini Indonesia atau
Di mana-mana saja. Kan mangrove kita umumnya konsentrasinya ada di pantai timur Sumatera, ya.
Kemudian juga selatan ada dikit, kemudian di Kalimantan, di Papua.
Di Bali, Sulawesi, dan sebagainya. Jadi semua target itu tersebar di
Jadi sudah ada mapping, sudah ada mapping ya tadi yang 3,36 juta hektar itu.
Dan target kita tahu juga mangrove ini ekosistem yang menyimpan karbon luar biasa. Berdasarkan kajian ilmiah.
Ekosistem mangrove muara itu satu hektarnya sebesar 1.036 ribu ton karbon ya. 1.036 ton maaf ya karbon per hektar ya. Di gambut lebih besar.
Lagi. Ya, nah ini menarik ya, karena dalam memitigasi ini semua ya, NDC Paris Agreement.
Itu kan ada aktivitas yang menimbulkan emisi. Iya, betul.
Tapi ada.
Bukan saja aktivitas.
Tapi seperti kita yang menjadi.
Paru-parunya untuk menyerap.
Inilah yang kita lihat.
Secara global siapa.
Yang selama ini.
Emisi dan siapa yang bisa.
Menyerap. Dan tentu saja Indonesia.
Hutan yang begitu besar.
Lahan gambut dan lahan.
Yang bisa digunakan untuk.
Mensequester atau menyerap.
Ini kan sebenarnya kekayaan.
Pak Alue. Nah.
Kalau nanti tahun 2030.
Kita sudah net sink, jadi berarti.
Penyerapan lebih besar daripada.
Pengeluaran. Ini kan.
Merupakan sesuatu yang.
Saya mau tahu ini secara.
Karbon yang kita miliki itu memang.
Sedemikian rupa karena inilah kuncinya.
Emisi karbon supaya.
Kita tidak melebihi dari dua.
Derajat pada akhir.
Betul sekali. Jadi.
Kita bicara dulu tentang.
Target kita tadi ya, target.
Kita itu tentu untuk.
Yang luar besar besar gitu.
Baik pendanaan yang.
Misalnya APBN atau state budget.
Maupun kontribusi swasta.
Donor dan seterusnya gitu ya.
Akan hal tersebut, maka.
Pemerintah mengeluarkan peraturan.
Tentang nilai ekonomi.
Di mana di.
Namanya ada tiga sebetulnya.
Pendekatan untuk pembiayaan.
NTC terutama ya.
Yaitu pertama dari.
Terutama regulatory market ya.
Dan ini sampai saat ini sudah cukup.
Mature, sudah cukup.
Bagus ini carbon market ini?
Memang sudah digunakan?
Sekarang sudah disiapkan peraturan.
Pelaksanaannya berupa peraturan.
Untuk implementasi Perpres 9.
Tapi kalau di dunia, di negara lain.
Apakah carbon market ini sudah jalan?
Ya, sebetulnya sudah.
Kita lihat Uni Eropa kan udah lama ya.
Dan itu tidak hanya sektor kehutanan.
Tapi juga sektor energi dan sebagainya.
Dan jenis gas rumah kacanya.
Tidak hanya karbon dioxide.
Tapi juga meten dan yang lain-lainnya.
Dan itu udah jalan.
Yang ada dilakukan lewat ITS.
Dan yang lain-lain gitu ya.
Jadi sebetulnya secara ini udah operasional gitu ya.
Cuman mungkin di Indonesia kan tadi.
Kita dengan harapannya.
perpres seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan tahun dua ribu dua puluh satu
Itu menjadi dasar dulu untuk implementasinya.
Kemudian disertai dengan apa?
Peraturan Menteri LHK.
Untuk pelaksanaannya masing-masing.
Jadi itu harapan kita.
Jadi tadi regulatory market.
Kemudian ada juga result based payment.
Jadi result based payment itu adalah misi dari artikel 5.
Atau pasal 5 dari Paris Agreement.
Bahwa kita melakukan.
Harusnya negara-negara tropis yang melakukan pengurangan emisi.
Plus misalnya.
Sampai sekarang masih belum diterapkan juga ini.
Sebagian sudah ada jalan pernah kita lakukan.
Misalnya di Kalimantan Timur kita sudah ada.
Kerjasama dengan World Bank.
Untuk result based payment.
Kemudian kita menerima dari GCF ya.
Kurang lebih 105 juta US dollar.
Untuk keberhasilan kita mengurangi emisi.
Lewat REDD Plus tahun 2014 sampai 2016.
Sekarang sudah proses bersama UNDP.
Sudah ada dari GCF.
Kemudian tadi World Bank yang Forest Carbon Partnership.
Di Kalimantan Timur dan juga BioShape di Jambi.
Nah, itu artikel 5.
Kalau yang pertama regulated market tadi adalah Article 6.
Kemudian yang ketiga adalah tentang carbon tax ya.
Dan empat sebetulnya mekanisme kombinasi.
Carbon tax ini kan pajak ya.
Khususnya bagi perusahaan atau entitas yang mengeluarkan.
Ini bagaimana skemanya dan berapa besar jumlah pajaknya?
Dan bagaimana mengukurnya?
Saya kira ini kan peraturan Menteri Keuangan sudah ada tentang karbon.
Tapi kan harus ada ini lagi.
Jadi diberi pungutan misalnya terhadap berapa kandungan karbon batubara.
Misalnya dikenakan pajak karbonnya.
Supaya ada uang yang diperoleh dari itu.
Jadi ya seperti pengenaan pajak biasa lah ya.
Tapi selama ini apakah ada mekanisme untuk mengukur secara presisi ya?
Jumlah emisi dan berapa yang kita bisa sequester itu bagaimana?
Sehingga ini kan berkaitan dengan nanti.
Kalau kita sudah masuk ke pasar global untuk menentukan seberapa besar.
Atau seberapa berharga karbon yang berhasil kita sequester di Indonesia?
Jadi sebetulnya kalau kita bicara tentang perdagangan karbon.
Ada arsitektur perdagangan karbon yang kita miliki.
Yang pertama, kita harus memiliki dulu sistem registrasi nasional.
Itu sudah ada di KLHK, kita buat yang namanya sistem registrasi nasional SRN. Gitu.
Itu yang pertama.
Jadi kita meregistrasi ke semua proyek karbon.
Yang kedua, kita lakukan inventory gas rumah kaca.
Waste, agriculture, dan seterusnya.
Di dalam inventory itu kita lihat kalau dilakukan business as usual.
Tanpa intervensi pengurangan emisi apa pun, berapa profilingnya.
Itu tiap tahun kita lakukan inventory itu.
Kemudian kalau dilakukan intervensi berapa yang kita berhasil kurangkan dan seterusnya.
Ya. Itu ada hitung hitungannya.
Ada hitungannya, inventory tadi.
Jadi yang kedua itu elemennya.
Yang ketiga dari arsitektur itu adalah kegiatan reduksi emisinya sendiri.
Nah, di sektor kehutanan kan macam-macam nih.
Ada tadi lewat pengurangan deforestasi dan degradasi hutan.
Lewat penanaman pohon dan sebagainya.
Nah, ini kegiatannya.
Kemudian ada yang ketiga lagi disebut dengan MA.
Jadi semua aksi mitigasi tadi ya, intervensi tadi harus dilakukan monitoring.
Itu tahap yang keempat ya.
Yang terakhir adalah berapa emisi yang berhasil dikeluarkan itu kita certified.
Kita keluarkan yang namanya Certified Emission Reduction.
Jadi itu arsitektur.
Itu ada ya?
Ada, sedang dibangun semua.
Kira-kira akan
Ini lewat permen tadi, permen LHK.
Mudah-mudahan dalam beberapa hari atau minggu ini udah.
Tapi tahun ini pasti akan.
Pasti target kita harus selesai tahun ini.
Kita melakukan proyek karbon hutan.
Tidak hanya semata-mata menilai ekosistem itu dari karbonnya saja.
Harus kita nilai ekosistem lain yang ada di landscape hutan itu.
Nah, ini harus kita jadikan satu paket penilaian.
Nah, kalau di Indonesia ini kan kita agak pertama agak rumit ya.
Karena kita kan archipelago dan juga daerah lahan kita, hutan kita dan lain sebagainya.
Itu kan banyak yang menggunakan.
Istilahnya ini kan tidak bisa top down.
Ya, itu pasti masyarakat setempat juga akan terdampak.
Masyarakat adat juga akan terdampak.
Pengusaha juga akan terdampak.
Nah, ini bagaimana selama ini kolaborasi.
Dan memastikan bahwa roadmap ini, blueprint ini memang bisa diterapkan.
Jadi begini dulu.
Karena penggunaan lahan dan.
Tadi kan saya bicara korektif kebijakan ya.
Koreksi kebijakan dan regulasi.
Salah satu sebetulnya koreksi kebijakan yang dilakukan di sektor kehutanan itu salah satu ya.
Yaitu lewat Undang-Undang 11 tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Kalau dulu kita mengenal terminologi timber management.
Jadi kita hanya mengelola kayunya.
Tapi sekarang di Undang-Undang Cipta Kerja itu kita lakukan yang namanya multi usaha.
Jadi dulu pemegang konsesi, kalau dia dapat konsesi HPH misalnya ya.
Dia hanya mengelola kayunya aja.
Timber management, nebang kayu, angkut kayu, produksi kayu gitu ya.
Dia tidak boleh memanfaatkan jasa lingkungan.
kemudian melakukan kegiatan
Kegiatan sekuestrasi karbon dan lain-lainnya.
Di Undang-Undang 11 2020 tentang Cipta Kerja, kita berikan mereka multi usaha itu.
Jadi di samping mengelola kayu, dia mengelola jasa karbon, jasa ekosistem lainnya, wisata dan seterusnya dalam satu paket.
Itu salah satu koreksi kebijakan dan yang lain-lainnya.
Ini sudah diterapkan?
Ya sudah, Undang-Undang Cipta Kerjanya sudah ada.
dan sudah cukup
Ada PP-nya sudah.
Dan dari segi supervisi monitoringnya cukup patuh?
Sudah dibuat ya.
Nah, terkait dengan kolaborasi.
Tentu tadi NDC, pencapaian NDC kita terutama ya dalam sebagai komitmen kita di Paris Agreement.
Itu tidak semata-mata tugas dan tanggung jawab pemerintah.
Butuh partisipasi semua pihak ya, termasuk swasta, masyarakat, dan seterusnya.
Tentu dalam konteks kolaborasi, kita paling tidak ada 5 hal dalam konteks kolaborasi.
Yang pertama adalah.
Kolaborasi terkait peningkatan SDM.
SDM ini penting karena mengelola hutan, mengelola karbon itu butuh technical capacity ya.
Know how dan lain-lainnya.
Kedua adalah kolaborasi di sektor pendanaan.
Tadi pendanaan bisa dari APBN, bisa dari private sector, bisa dari donor, bahkan dari voluntary masyarakat.
Termasuk corporate social responsibility dari perusahaan misalnya.
Kemudian juga kolaborasi terkait teknologi.
Kan untuk MRV tadi, Monitoring, Reporting, Verification, dibutuhkan teknologi tinggi.
Misalnya lewat citra satelit, lewat sistem geotagging yang modern dan sebagainya.
Sistem mengukur biomasa atau karbon di sektor kehutanan dan seterusnya.
Bahkan untuk monitoringnya gitu ya.
Kemudian juga.
Kolaborasi di bidang kelembagaan bisa dilakukan ya.
Kerjasama seperti itu.
Mengembangkan ke misalnya carbon market tadi.
Itu kan butuh institusi carbon market yang bagus, yang handal dan sebagainya.
Tentu Indonesia perlu belajar juga dari pengalaman ETS misalnya di Eropa ya.
Atau dulu di Amerika ada voluntary market di Chicago Exchange Market misalnya.
Kita harus belajar dari itu juga.
Apa sih tantangannya, apa hambatannya dan sebagainya.
Sehingga kita menciptakan kelembagaan carbon market yang bagus, yang valid dan bisa jalan dengan lancar dan seterusnya.
Seolah olah kita nanti bisa IPO lah ke seluruh dunia.
Inilah yang kita miliki di Indonesia.
Jadi berarti dari segi penerapannya juga harus sesuai dengan standar.
Standar nasional dan monitoringnya jelas, hitung hitungannya jelas.
Tapi di lain pihak mengenai tadi yang kita kan banyak sekali ya selama ini kan ada kata eksploitasi kan.
Land itu atau tanah lahan untuk dieksploitasi.
Hutan juga untuk digunakan, dieksploitasi.
Nah, bagaimana supaya nilai ekonomisnya khususnya juga bagi masyarakat setempat yang memang selama ini sangat tergantung.
Dari segi sustainability-nya terjaga tentu saja, sequestering karbonnya terjaga.
Tapi dari segi livelihoodnya itu juga.
Nah, ini kan balance yang selama ini negara-negara yang memiliki hutan, contohnya di Brazil dan Amazon itu kan selalu ada semacam seolah-olah dua sisi yang berlawanan.
Ya, jadi begini, makanya ini kan masalah opportunity cost ya.
Jadi kalau opportunity cost mengkonversi hutan lebih besar dari menjaga memelihara hutan. Dan memang.
Selama ini ya, apalagi dengan ada kegiatan.
Ada kecenderungan untuk mengkonversi oleh siapa pun gitu ya.
Makanya di harapan kita sekarang dengan multi usaha itu ada nilai-nilai ekonomi lain dari mengelola hutan ini di samping kayu ya.
Tadi ada jasa ekosistem karbonnya.
Mungkin kalau ada air di situ ada hydropower dan sebagainya.
Itu di bundle sekaligus.
Makanya kita mendorong sekarang, kalau kita melakukan proyek karbon hutan, tidak hanya semata-mata menilai ekosistem itu dari karbonnya saja, dari biomass.
Kan kalau 5 dolar per ton dari biomass itu sangat kecil loh, terus terang.
Harus kita nilai ekosistem lain yang ada di landscape hutan itu.
Nah, ini harus kita jadikan satu paket penilaian.
Oke lah satuannya menggunakan 1 ton CO2 equivalent ya. Tetapi determinasi harga 1 ton CO2.
Nilai tambahnya lah.
Ada biomass dari karbon.
Sehingga bisa saja 1 ton CO2 equivalentnya bisa 200 dolar.
Menurut Pak Alue, ini sekarang kan 5 dolar kan.
Ini tapi berapa supaya lebih realistis lah, lebih atraktif sehingga carbon market kita memang diminati lah.
Idealnya ya 200 dolar.
Kita sekarang melakukan yang namanya apa?
Sedang diusahakan kerjasama dengan beberapa lembaga.
Jadi tidak lagi berbasis karbon ya.
Supaya karena cita-cita bangsa Indonesia adalah menghasilkan karbon yang berkualitas istilahnya ya.
Jadi yang bermacam-macam nilai disatukan di situ.
Dan ini juga menjadi sumber kekayaan yang betul-betul kita miliki.
Kalau itu bisa terjadi, ya tadi orang akan tidak suka lagi mengkonversi hutan ya.
Merubahnya jadi kegiatan lain.
Tapi mereka akan melihat, wow, ini the big value.
Ini nilainya bagus.
Lebih baik kita jaga aja nih hutan.
Karena kita setiap misalnya satu.
Tonnya harganya sekian.
Maunya kita sih setinggi tingginya.
Maunya kita 200.
Ada di Indonesia. Selama
Nilainya bukan bernilai individunya.
Tetapi eksistennya orang hutan itu yang tidak dipunyai oleh negara lain.
Jadi itu harus dinilai.
Karena selama ini image kita apalagi terhadap bagaimana kita merawat orangutan itu sangat sangat tidak bagus kan di dunia.

karena selama ini image kita apalagi terhadap bagaimana kita merawat orang hutan itu sangat sangat tidak bagus kan di dunia
Kan harus equal, harus.
Adil, harus bagus.
karena dianggap dengan prestasi
dengan adanya harga yang bagus

Harus bottom up kan jadinya usaha ini.
Supaya semua orang on board ya.
Paham bahwa apa yang dilakukan ini tujuannya itu apa dan begini caranya.
Selama ini mungkin kendalanya bagaimana dalam
Menurut saya tidak hanya bottom approach ya.
Top down. Top down kan kebijakan.
Teknologi kebijakannya kan dari atas.
Nah, dari bawahnya adalah bagaimana kita menguatkan kapasitas tadi SDM ya.
Untuk bagaimana mengukur karbon, ya, bagaimana menghitung karbon di tingkat masyarakat misalnya.
Kalau masyarakat mengelola itu.
Bagaimana mencegah kebocoran.
Karena di sektor kehutanan kan bisa terjadi kebocoran karbon.
Kebocoran itu bisa jadi karena di illegal logging atau ditebang secara tidak.
Atau ya dibakar.
Gitu kan begitu.
Itu kita lakukan.
Berarti kan ada penguatan sistem monitoring di lapangan.
Sistem accounting di lapangan.
Kemudian sistem manajemen, technical manajemennya.
Bagaimana menjaga memelihara pohon yang ditanam dan sebagainya.
Itu harus dikuatkan.
Tapi bagaimana juga memanfaatkan dari hasil hutan itu sendiri.
Saya lihat di KLH kan punya program social forestry.
Ya, kehutanan sosial.
Sampai saat ini cukup berhasil, Pak Alue.
Atau perhutanan sosial.
Dan di perhutanan sosial itu ada 5 skema ya.
Ada hutan desa, hutan adat, hutan kemasyarakatan, hutan tanaman rakyat, dan kemitraan. Kan.
Sekarang capaiannya sudah lebih dari 5 juta hektar.
Jadi perhutanan sosial ini prinsipnya pemerintah memberikan kepada masyarakat akses untuk mengelola hutan lewat perizinan.
Jadi mereka diberi izin 35 tahun untuk mengelola hutan.
Bisa diperpanjang satu kali lagi 35 tahun gitu ya.
Supaya ya tadi untuk memeratakan keadilan pengelolaan hutan.
Tapi dengan syarat-syarat yang jelas.
Dengan syarat-syarat jelas.
Jadi di dalam perhutanan sosial itu ya masyarakat pemegang perizinan ini bisa mengolah kayu dan non kayu.
Ya tadi berbasis landscape, berbasis jasa ekosistem dan sebagainya.
Jadi dia bisa mengembangkan ekowisata, bisa mengembangkan nanti proyek karbon ke depan.
Kalau sudah siap ya.
Termasuk mengelola produk-produk non kayu seperti madu, kemudian hasil buah-buahan dan seterusnya.
Dan di perhutanan sosial ini kita dorong sistem agroforestry.
Jadi daerah-daerah mungkin dulu ada yang sudah terbuka.
Kita suruh nanam pohon-pohon kayu maupun buah-buahan.
Kan itu menyerap karbon semua tuh.
Kemudian dia nanam juga palawija dan sebagainya di bawahnya.
Sehingga untuk jangka short term periodnya ya.
Untuk menjaga supaya sampai kayu ini tumbuh dengan betul.
gambut itu merupakan kondisi yang sangat penting
Gambut itu merupakan.
Komponen ekosistem penyimpan karbon kita yang paling besar.
Ya. Karena apa? Terutama bukan di vegetasinya malah.
Tapi di tanah gambutnya.
Di tanah gambut disebut dengan burial carbon ya.
Ini menarik sekali karena selama ini kan kita tidak paham bahwa ternyata yang namanya karbon itu.
Itu kan bisa ada hitung hitungannya lah.
Ada nilainya, ada value-nya.
Yang target kita kan mengurangi emisi gas rumah kaca ini, emisi karbon ini.
Tapi ada perbedaan kan yang namanya karbon hijau, nah karbon biru.
Nah, mungkin Pak Lua bisa dijelaskan dan khusus di Indonesia sebagai negara kepulauan ini.
Kekayaan kita tuh paling besar itu di mana dari segi karbon ini?
Dan mana yang potensial ke depan untuk kita kembangkan?
Ada istilah blue carbon ya atau green carbon.
Blue carbon itu sebenarnya terminologi atau konsep yang muncul sekitar tahun.
2010 ya. Artinya karbon yang ada di daerah pesisir dan laut. Ya.
Kita tahu daerah pesisir tadi saya katakan.
Salah satu yang paling besar itu adalah mangrove.
Kemudian ada padang lamun, seagrass.
Nah, dari mangrove aja estimasi karbon yang tersimpan di mangrove kita sekarang.
Kurang lebih 3,3 miliar ton.
Itu luar biasa besar gitu.
Jangan sampai lepas.
Sampai 2030 nanti sekitar 1 gigaton.
Nah, ini di mangrove 3,3 juta ton.
Di gambut kita punya hampir 42 gigaton atau miliar ton. Gitu.
Padang lamun memang kita tidak punya estimasi yang presisi sekarang ini.
Tetapi padang lamun itu bisa menyimpan karbon per hektarnya.
Mensekestrasi karbon sekitar 993 ton per hektar.
Itu padang lamun ya.
Jadi ini potensi yang luar biasa yang disebut dengan blue carbon tadi.
Tapi konteks blue carbon kan tidak hanya itu.
Sustainable fishery dan sebagainya gitu ya.
Kemudian sustainable transportation di ocean dan sebagainya.
Kenapa kita memasukkan ocean bagian dari updated NDC kita ya?
Karena kita melihat di situ ada peluang.
Di situ ada besar kegiatan.
Apa carbon sequestration maupun adaptation maupun mitigation yang bisa kita lakukan.
dan juga terumpu karang kan di sini juga bisa
Terumbu karang dan sebagainya. Ya.
Jadi luar biasa.
Bangsa ini sebenarnya punya kekayaan yang luar biasa.
Tapi yang belum kita kelola secara optimal.
Tadi dari sisi pricingnya dan sebagainya harus kita lakukan dengan benar.
Karena betul-betul merupakan yang kekayaan yang alami dan sejati.
Tapi antara karbon biru dan karbon hijau.
Kira kira yang mana persentasenya yang kita miliki, Pak Alue?
Apalagi kan kalau kita lihat sekarang.
Kalau dulu jumlah hutan kita kan jauh lebih besar ya, jauh lebih banyak ya.
Ini bagaimana pembagiannya lah?
Bisa di sini kelihatan potensinya.
Kalau komposisinya tadi saya bilang.
Kan kalau blue carbon itu kan mangrove, padang lamun dan lain. Di
Kita bisa melihat gambut ya.
Kemudian hutan di upland dan terestrial lainnya.
Gambut itu sendiri saya katakan tadi.
Sudah menyimpan estimasi ini yang ada di 15 juta hektar.
Di tanah gambutnya sendiri loh.
Kita tidak bicara vegetasi ini.
Dibandingkan mangrove tadi 3,3 miliar ton karbon.
Lebih besar, jauh gambut. Ya.
Apalagi yang di upland.
Upland ini memang tidak terlalu besar.
Karena dia tersimpan di biomasa pohon.
Di akar, batang, dahan ya.
Tapi mangrove, gambut itu merupakan komponen ekosistem penyimpan karbon kita yang paling besar ya.
Terutama bukan di vegetasinya malah.
Tapi di tanah gambutnya.
Nah, di mangrove di tanah anunya.
Di tanah gambut disebut dengan burial carbon ya.
Yang tersimpan di tanah, terendap di tanahnya mangrove itu.
Dan ini mangrove ini masih bisa kita terus tanam.
Kita tanam untuk menambah sekuestrasi tadi.
Menambah kekayaan kita.
Jadi penting untuk menanam hutan bakau.
Penting untuk menanam pohon dan lain sebagainya.
Karena inilah yang akan menjadi kunci karbon yang kita sekuester.
Nah, kita lihat selama 2 tahun terakhir ini ada COVID.
Jadi mungkin dan ada perang di Ukraine.
Komitmen negara negara lain ya terhadap pendanaan ini semua.
Karena ini kan harusnya merupakan effort bersama ya.
Dan kira-kira dengan ada kejadian perang di Ukraina ini.
Apakah ada perubahan?
Karena saya tidak lihat lagi semangatnya.
Seperti di Paris ya.
Seperti terakhir di Glasgow itu kayaknya juga kurang terlalu inilah.
Digembosi oleh apa yang terjadi di Ukraina.
Ya gini ya, bahkan di Glasgow kemarin, di COP26.
Dibicarakan komitmen dari negara maju.
Untuk melakukan pengumpulan pendanaan 100 billion US dollar per year.
Janji mereka dari 100 miliar dolar.
Kita udah dapat berapa sampai saat ini?
Nggak tahu lah saya angka yang tepat ya.
Karena bisa jadi disalurkan lewat sistem bilateral dan multilateral ya.
Tetapi sampai di Glasgow kemarin angka itu pun belum tercukupin.
Belum terpenuhi oleh G7.
Bahkan targetnya setiap tahun itu sampai tahun 2025 nanti.
Nah, pendanaan begini ini sangat penting untuk menjaga momentum ya.
Menjaga target NDC setiap negara berkembang terutama ya.
Negara-negara non annex 1 kalau di Kyoto Protocol dulu.
Itu bisa tercapai.
Karena bagaimanapun kan kayak Indonesia, sekarang di updated NDC kita.
Kita melihat aksi mitigasi dan adaptasi itu sama pentingnya.
Kalau yang tadi yang di NDC kita awal.
Itu kan lebih kepada mitigasi ya, mencegah, menganu ya.
Tetapi adaptasi ini lebih penting ya.
Karena apa? Kenaikan muka air laut, bencana.
Dan sebagainya itu butuh.
Dan ini sudah terjadi.
Lihat gunung es. Butuh cost yang luar biasa juga.
Jadi kita melihat bahwa antara mitigasi dan adaptasi itu harus berimbang dilakukan.
Pendanaannya pun berimbang.
Makanya kita Indonesia selalu memandang bahwa 100 juta miliar US dollar itu.
Harus dialokasikan sama untuk mitigasi dan adaptasi gitu.
Dan ya tadi mudah-mudahan.
Tapi mekanismenya lewat apa apa saja untuk kita.
Sebetulnya kan ada GCF ya, disalurkan di situ ya. Yang tadi sudah disebut ya.
Bisa juga bilateral. Kan.
Ya, misalnya antara Indonesia dan USAID atau Jerman.
Atau Norway, tapi dengan Norway katanya sudah. Boleh.
Pokoknya bilateral lah gitu ya, dengan multilateral.
Nah, kalau multilateral ini kan agak kompetisinya tinggi ya.
Karena kita bersaing dengan banyak negara.
Saya yang lewat GCF dan sebagainya.
Tapi bilateral itu bahkan lebih banyak lebih efektif sebetulnya.
Karena antar dua negara.
Tapi kendala selama ini apa kira-kira?
Kenapa mereka itu sulit sekali untuk mencairkan lah.
Atau mendistribusi 100 miliar ini.
Ini penting karena kan sudah merupakan komitmen lah.
Dan memang sangat dibutuhkan.
Ya, kita kan apa namanya mendorong negara-negara donor ya, terutama yang G7.
Tergabung di G7 atau negara-negara maju lainnya.
Itu komitmennya sekarang ya tidak hanya berupa technical.
Nah, kita sudah punya follow net sink.
Bahkan sudah di SK kan oleh Ibu Menteri LHK lewat SK 168 tahun 2000.
Tentang rencana operasional dan timnya.
Bahkan nanti kita bentuk yang namanya Project Management Unit.
Nah, harapan kita ya tadi pendanaan itu masuk dengan real money.
Untuk mendukung action kita di lapangan.
Tadi ada saya katakan mengurangi deforestasi.
Baik di mineral maupun non mineral ya, di gambut, di lain-lainnya.
Untuk mencegah degradasi hutan, untuk rehabilitasi gambut mangrove.
Untuk melakukan kegiatan penegakan hukum.
Ini semua butuh dana yang.
Butuh dana yang tidak sedikit.
Berapa kalau kita dana yang dibutuhkan untuk semua kegiatan ini?
Yang tidak bisa kita akomodir dalam APBN, Pak Alwi.
Kira kira ada hitung hitungannya?
Estimasi awal dulu kita butuh tidak uang yang tidak sedikit ya untuk mencapai itu.
Hampir 350 triliun lah.
Kita berharap backbone ekonomi kita itu bukan lagi berbasis eksploitatif ya.
Tetapi berbasis kepada jasa karbon biru maupun hijau tadi.

tapi itu sudah diperbaiki
Kowloon Sing ini tahun 2022 ini adalah prakondisi. Apa tadi?
Aktualisasinya 2023 sampai 2024.
Kemudian akselerasinya lagi 2005 sampai 2030.
Nah, harapan kita dengan kita setting up rencana operasional ini.
Sudah ada tuh kegiatan utamanya apa.
Lokasinya di mana, targetnya berapa.
Pendanaannya berapa sudah ada di situ.
Jadi Indonesia membuat itu semua semacam etalase.
Jadi kalau ada donor mau masuk.
Kamu yang mana? Oh, wilayah kamu di sini kegiatannya ini.
Luasannya begini, potensi carbon emission reduction-nya begini.
Kemudian polisinya begini.
Seperti itu yang kita tawarkan ya.
Jadi harapannya dengan renov itu.
Dengan SK Surat Keputusan Menteri 168 2022 itu.
Ingin berpartisipasi, berkontribusi bisa melihat itu.
Kita presidensi G20 sekarang, Pak Alwe.
Apa yang kita bisa manfaatkan dengan kehadiran.
Negara negara yang memang mempengaruhi perputaran bumi ini.
Untuk mempercepat lah proses. Ya, G20.
Kita ini sebenarnya momentum.
Kita sebagai Presiden CG20 2022 ya.
Karena dunia ini baru dilanda COVID.
Makanya tema atau tema G20 kita.
Nah, salah satu yang didorong di G20 itu adalah.
Bagaimana recovery ekonomi kita.
Yang berbasis kepada tadi green dan blue economy.
Karena tadi ke depan kita berharap backbone ekonomi kita itu.
Bukan lagi berbasis eksploitatif ya.
Tetapi berbasis kepada jasa karbon biru maupun hijau tadi.
Dengan harga yang
Dengan harga yang premium lah bahasa saya ya.
Bahasa premium ya. Jadi jangan undervalue.
Kita harus jual mahal.
Kita harus jual mahal dong.
Karena kalau under value cuma 5 dolar per ton.
Tapi jangan terlalu jual mahal.
Tidak ada yang membeli, nanti repot. Bukan.
Itu bukan kategori jual mahal.
Tadi bahasa saya adalah karbon berkualitas yang kita deliver.
Kan banyak nilai di situ, nilai jasa ekosistem.
Tidak hanya karbon ya, tapi jasa ekosistem lainnya, biodiversitas dan Yang lain-lain tadi sudah kita sebutkan.
Jadi ini yang kita dorong ke depan.
Jadi dengan adanya COVID 2019 kemarin itu membuat perubahan transformasi ya.
Tapi dengan adanya perang ini juga mengubah nih tatanan perekonomian.
Justru Indonesia bisa menjadi one of the biggest player di dunia. Ya.
Dengan tetap konsisten menjalankan blue carbonnya, green carbonnya gitu ya.
Menjadi pemain besar di dunia menurut saya ke depan ya.
Karena apa? Kita juga sudah mulai proses transisi kan.
Jadi dan kita punya potensi luar biasa di Indonesia.
Tapi jangan sampai kehilangan momentum.
Karena 2030 juga hanya beberapa tahun lagi.
Waktu berjalan begitu cepat.
Dan kita juga punya target net zero emission tahun 2060.
Pak Lue, ini kan semua target ini dibuat karena kita memang komit ya.
Dari segi political will, tapi dari segi kemampuan juga harus bisa.
Terakhir mungkin pesan Pak Lue, renungan khusus untuk Hari Lingkungan Hidup pada bulan Juni ini.
Tema Hari Lingkungan Hidup tahun 2022 itu adalah satu bumi ya.
Walaupun sekarang ada yang mau keluar dari bumi.
Cari planet lain untuk dihuni. Artinya apa?
Mari kita merawat bumi ini dengan bijaksana ya.
Semakin kita merusak bumi ini, maka usia bumi ini akan semakin cepat berakhirnya.
Salah satu akibat perubahan iklim. Kan.
Kalau perubahan iklim terus tidak bisa dikendalikan.
Lewat apa karena adanya emisi gas rumah kaca yang terus menerus naik ke atmosfer ya, bumi.
Maka itu mempercepat berakhirnya bumi ini.
Dan berakhirnya manusia.
Tapi bukan hanya manusia.
Seluruh ciptaan Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kita merawat bumi ini penting tidak hanya untuk ke manusia sendiri.
Tetapi juga untuk ciptaan Tuhan yang lain.
Mereka juga punya hak untuk eksis.
Untuk hidup, bertahan, berkelanjutan.
Mereka mungkin sudah jauh lebih lama dari manusia eksis di bumi ini.
Karena itu kita mari merawat bersama.
Karena manusia diberikan daya akal pikir yang lebih.
Bagus dari ciptaannya yang lain, ya.
mereka mungkin sudah jauh lebih lama dari manusia exist di bumi ini
karena manusia diberikan daya akal pikir yang lebih baik
Gitu ya, karena hanya satu bumi.
karena hanya satu bumi
Kesempatan setiap orang untuk.
Mulai dari diri sendiri, mulai dari komunitas kecil sampai yang besar.
untuk merawat bumi kita dengan baik
Bola salju untuk merawat bumi.
karena kita belum tahu di desember itu apakah duch been walking around andfasting
Yang jelas tidak semuanya bisa.
Mahal, mahal.
Jadi ya memang ini penting sekali.
Terima kasih banyak pesannya.
Kalau memang manusia itu memiliki kemampuan.
Untuk merusak dan kita sudah.
Lama sekali melakukannya.
Kita juga memiliki kemampuan kreativitas.
Karena ya pemanasan global.
Perubahan iklim itu juga.
Karena aktivitas manusia.
Karena ulah kita.
Ini penting ya, harus kita ingat terus menerus.
Sehingga hubungan kita dengan bumi ini.
Kita saling menjaga.
Karena kita hanya punya satu bumi.
Untuk sementara ini. Manusia juga.
Dan ciptaan Iya. Dan untuk sementara ini.
Bermigrasi ke planet lain.
Sebagian besar kita tidak mungkin.
Pak Lue, terima kasih banyak.
Insightnya luar biasa.
Selamat Hari Lingkungan Hidup.
Kita juga banyak belajar mengenai.
Apa apa saja upaya yang perlu dilakukan.
Bagi kita untuk mencapai target.
Menurunkan emisi gas rumah kaca.
Yang selama ini kita produksi.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini.
Dan tentu saja di YouTube.
Masih dalam suasana COVID.
Jangan lupa protokol kesehatan tetap.
Dijaga, rajin cuci tangan.
Hindari kerumunan lebih banyak.
Menghabiskan waktu di luar.
Di alam segar.